Ke komoditas lain, sejumlah petani tembakau di Bojonegoro yang mengadu nasib dengan memundurkan jadwal tanam gagal mendapatkan panen yang diharapkan.
Tembakau yang masa panennya mundur menjadi Oktober rusak akibat hujan terus-menerus.
Sekitar 50 hektar tanaman tembakau siap panen di Desa Turigede, Kecamatan Kepohbaru, Kabupaten Bojonegoro, rusak.
Daun tembakau mengering dan lainnya membusuk.
Para petani yang tidak beruntung ini memundurkan jadwal tanamnya karena kemarau tahun ini terlambat datang.
Karena jadwal tanam mundur, mereka baru panen Oktober.
Padahal biasanya panen sekitar Juli sampai dengan September.
Saat mulai siap panen Oktober ini, hujan datang terus-menerus sehingga tanaman tembakau rusak.
Harga jual tembakau merosot tajam.
Daun tembakau basah kini hanya dihargai Rp500 per kilogram, dari biasanya mencapai Rp3.000 per kilogram.
Sementara tembakau kering sebesar Rp4.000 per kilogram dari sebelumnya mencapai Rp30.000 per kilogram.

3.000 nek biaya normal nih kok. Kalau kering? Kalau kering ya 30 naik ya juga.
Bisa. Tapi saat ini anjlok ya? Saat ini Hancur, pokoknya secara dipikir ngoten anu. Mboten sumbut.
Untuk mengurangi kerugian, petani tetap memetik sebagian tembakau rusak untuk sekedar dikonsumsi sendiri.